Musisi Fariz RM kembali ditangkap Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Utara di rumahnya.
Dengan barang bukti narkoba jenis sabu pada Sabtu kemarin.
Dari tangan Faris RM, polisi menemukan dua plastik narkotika jenis sabu yang disimpan di saku celananya.
Musisi senior Faris RM lagi-lagi terjerat kasus barang haram narkotika.
Penangkapan Faris kali ini merupakan kali ketiga dirinya terjerat kasus barang haram narkotika.
Musisi senior ini tertunduk saat digiring ke halaman Polres Metro Jakarta Utara Minggu siang.
Penangkapan berawal dari tertangkapnya salah seorang wanita berinisial DN.
Yang merupakan kurir salah seorang bandar narkotika di rumahnya yang berada di kawasan Koja, Jakarta Utara.
Polisi kemudian mengembangkan dengan menangkap sang bandar berinisial AH yang juga berada di kawasan Koja.
Menurut keterangan AH, barang tersebut merupakan pesanan seorang musisi.
Polisi dari Satuan Narkotika Polres Metro Jakarta Utara kemudian mendapati pemesan barang haram tersebut adalah Faris RM.
Yang sudah dua kali terjerat kasus yang sama.
Dari tangan Faris RM, polisi menemukan dua plastik klip narkotika jenis sabu seberat 0,9 gram.
yang berada di saku celananya serta 11 butir tablet narkotika. Berawal dari laporan masyarakat ya. Berawal dari laporan masyarakat kalau ada orang ya, ada orang yang menggunakan narkotika ya, jenis sabu ya, jenis sabu. Awalnya itu dulu, ada informasi.
Faris berdalih menggunakan narkotika untuk menambah stamina saat dirinya bermain musik.
Faris kembali mengaku menyesal telah menggunakan barang haram tersebut.
Demi mempertanggungjawabkan perbuatannya, Faris RM bersama dua orang pelaku lain dijerat pasal 114 ayat 1 dan pasal 112 ayat 1 dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Fariz RM yang datang ke Polres Metro Jakarta Utara pada Sabtu malam belum bisa bertemu Fariz RM lantaran masih diperiksa. Syarif Nur, kuasa hukum Faris Rustam Munaf, Sabtu malam mendatangi kantor Polres Metro Jakarta Utara. Tim kuasa hukum berniat untuk bertemu kliennya yang ditangkap Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Utara. Namun upaya untuk bertemu sia-sia lantaran
Fariz RM masih dalam pemeriksaan penyidik Sat Narkoba di lantai 5 Polres Metro Jakarta Utara. Tim kuasa hukum diperbolehkan bertemu dengan Fariz RM pada Senin besok. Menurut Syarif Nur, penangkapan Fariz RM Jumat pagi itu di rumah kliennya saat Fariz pulang show. Syarif menambahkan upaya
Pembelaan hukum terhadap Faris akan diupayakan ke arah rehab. Kami menganggap bahwa ini adalah sebagai ekses atau akibat dari putusan yang lalu Mas Faris dihukum penjara.
Yang seharusnya selaku orang pecandu, seseorang pecandu.
Menurut ketentuan pasal 127 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Itu harusnya direhab, nggak ada jalan lain.
Jadi bukan dihukum.
Tapi kan yang diterapkan.
Akhirnya terjadi lagi, terjadi lagi.